Dari Bali kita bergeser ke Yogyakarta, di mana ratusan warga Yogyakarta memadati trotoar jalan tempat puluhan ogoh-ogoh diarak keliling kota Jogja oleh umat Hindu Yogyakarta pada Sabtu siang.
Ya, ini pawai ogoh-ogoh diadakan sebagai persiapan untuk menjelang Hari Raya Nyepi 1 Saka 19.
Sekitar 63 ogoh-ogoh diarak umat Hindu se-Yogyakarta di Jalan Palagan Tentara Pelajar Yogyakarta, Sabtu siang.
Kirap ogoh-ogoh dimulai dari Monumen Jogja Kembali dan finish di kawasan Malioboro.
Ogoh-ogoh yang ditampilkan dalam pawai ini tidak hanya Batara Kala dan raksasa dalam mitologi Hindu saja.
Namun juga mitologi-mitologi lokal seperti Nyi Roro Kidul hingga Mak Lampir.
Yang kali ini tentu selain kita pawai ogoh-ogoh, untuk tahun sekarang kita pawainya melibatkan dari asrama.
Masing-masing IKPM. Nah, tentunya diharapkan dengan seperti ini masyarakat Yogyakarta lebih mengenal lagi secara luas masing-masing suku budaya yang ada di Indonesia.
Ogoh-ogoh merupakan patung-patung raksasa yang dibuat sebagai simbolisasi keburukan manusia yang harus dihancurkan sebelum hari raya Nyepi tiba.
Pada Senin esok, ogoh-ogoh yang diarak ini akan dibawa ke puncak peringatan Nyepi, yakni prosesi Tawur Agung Kesanga yang dipusatkan di pelataran Candi Prambanan.